Sementara itu, ditemani oleh istri dan beberapa ulama lainnya,
Pemimpin FPI Rizieq Shihab mendatangi kawasan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Untuk meninjau langsung korban banjir di kawasan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Rizik mengatakan agar masyarakat dapat memberi informasi apa saja logistik yang dibutuhkan.
Nantinya bantuan akan langsung disalurkan oleh posko FPI di kawasan banjir tersebut.
Dirinya juga menyatakan bahwa bantuan-bantuan tersebut berasal dari sejumlah umat.
Yang peduli kepada korban banjir.
Minta bantuan kepada Bapak RW, Bapak RT, begitu juga tokoh-tokoh masyarakat.
Warga-warga yang terkena musibah banjir di wilayah Bukit Duri ini.
Tolong didata yang bagus.
Dicatat, jangan sampai ada yang tidak masuk catatan.
Karena kami akan menyalurkan beraneka ragam bantuan.
Kawasan Bukit Duri dan sekitarnya merupakan daerah langganan banjir.
Saat wilayah DKI Jakarta diguyur hujan dengan intensitas yang tinggi.
Aliran Kali Ciliwung di dekat.
Rumah warga meluap dan menyebabkan banjir. Eko Ardi.